Untuk menghormati Mahkamah Agung dan menghargai komitmen FIFA demi perbaikan sepak bola nasional.
Itulah yang terlontar dari Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi sebagai alasan mencabut surat pembekuan PSSI.
Namun polemik pun langsung muncul, baik dari yang menyambut baik langkah tersebut.
Maupun yang menyaksikan masa depan PSSI yang lebih baik setelah diaktifkan kembali.
Apa saja yang kemudian perlu dilakukan untuk menjawab optimisme sekaligus pesimisme yang keluar bersamaan tersebut?
Bagaimana pola pembenahan tata kelola PSSI yang mengakomodasi aspirasi seluruh stakeholder sepak bola Indonesia?
Agar bergerak dan berprestasi lebih baik.
Untuk mengulasnya sudah hadir di studio CNN Indonesia Jamal Aziz, anggota Komite Eksekutif PSSI.
Dan melalui sambungan Skype ada Gatot Dewa Broto, Kepala Bidang Komunikasi Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Selamat malam Pak Jamal. Selamat malam Pak Gatot.
Selamat malam, Mas Budi.
Selamat malam, assalamualaikum.
Salam. Waalaikumsalam, Pak Aziz. Ya.
Pak Gatot, saya ke Pak Gatot dulu deh.
Ini sebenarnya kan wacana soal pencabutan pembekuan ini jauh sebelum MA kemudian mengeluarkan keputusannya.
Tapi lama sekali tidak berlaku sampai pada akhirnya keluarlah putusan MA tersebut.
Nah, sekarang itu alasannya semata-mata mengikuti keputusan MA.
Atau ada alasan lain?
Ya, yang jelas kan kita masih ingat pada saat.
Bapak Presiden memanggil Pak Menpora, Pak Agung.
Kemudian didampingi oleh Pak JK waktu itu tanggal 24 Februari 2015.
Yang kemudian sempat rame antara pernyataan pengkajian dan langsung pencabutan pembekuan.
Saya kira para pemirsa CNN masih ingat ya.
Sejak munculnya perdebatan itu, kami di jajaran Kemenpora sudah diperintahkan oleh Pak Menpora untuk menyiapkan draft.
Selain adanya pengkajian, menyiapkan draft.
In case seandainya suatu saat ada perintah untuk segera dilakukan pencabutan pembekuan.
Jadi sudah lama, sekarang tinggal kita hitung aja sejak akhir Februari hingga sekarang.
Kalau sekarang kemudian yang menjadi dasarnya adalah MA.
Sementara pada tanggal itu kan putusan MA belum muncul.
Karena memang seiring dengan bergulirnya waktu, kemudian ada putusan MA yang menolak pengajuan kasasi dari Kemenpora.
Ya, itulah landasan hukum kami karena kita kan negara hukum dan kita anut hukum positif yang ada.
Di sisi lain, tentu saja publik juga masih ingat pada saat tanggal 15 April yang lalu.
Itu Bapak Presiden waktu menerima perwakilan Asprov, kemudian klub profesional dan divisi utama.
Sudah clear menyatakan bahwa masalah PSSI harus tuntas sebelum Kongres FIFA di Meksiko.
Jadi kondisinya itu sangat dinamis sekali.
Dan sebagai bentuk tadi karena yang menjadi basic hukumnya adalah MA ya.
Itulah yang menjadi pertimbangan utama dan itu sekarang sudah bisa diketahui.
Dipublish, bahkan saya tadi siang dari Bali sudah mempublish apa sih konten atau isinya dari SK pencabutan.

Baik, Pak Jamal dari tadi tersenyum-senyum mendengar keterangan.
Bapak apa yang disenyumi sih sebenarnya Pak Jamal?
Loh ya sudah, senyum saja saya kan, wong sudah dicabut, ya sudah senyum.
Kalau kita cerita dari pertama dan lain sebagainya itu kita tidak usah menatap ke belakang lah.
Anda merasa bahwa ini harusnya lebih cepat?
Ya kalau tapi wong mau ngapain? Wong sekarang nyatanya baru sekarang ya sudah kita ucapkan alhamdulillah saja. Gitu.
Seperti Pak Gatot tadi bilang ada mengkaji dan lain sebagainya, itu kan sudahlah.
Saya meminjam bahasanya kakek saya ya, sedikit.
Agak anu.
Jadi lifat mat, yang lalu lupakan sudah.
Kita ayo menatap ke depan yang lebih baik, gitu.
Itu aja sudah.
Karena ini ditunggu oleh masyarakat Indonesia.
Stakeholder yang terlibat di dalam sepak bola nasional ini terlalu banyak.
Maka orang tidak akan mengerti tentang itu, menghormati keputusan.
Itu adalah sebagian.
Karena negara ini negara hukum.
Maka itu mau tidak mau, suka tidak suka, harus dilaksanakan gitu.
Tapi sudahlah, kita tidak usah cerita ke belakang.
Tapi kita cerita ke depan.
Bagaimana untuk sepak bola nasional ke depan ini seperti apa yang diharapkan?
Baik oleh pemerintah maupun kita pengurus PSSI.
Bahwa harapan kita ke depan itu jauh lebih benar dan lebih baik.
Tapi bisa lebih benar dan lebih baik nggak?
Orang ketua umum Anda hilang kok sekarang.
Oh, inilah pertanyaan yang menarik.
Jadi di kita itu, di federasi kita itu, kalau ketua mau tidak ada, itu boleh melakukan delegasi.

Jadi kita tidak pernah ada kekosongan pemimpin.
Buktinya hari ini ada kongres.
Suratnya Menpora diterbitkan, ada representatif kita di sana.
Eh, wakil ketua yang sekarang ini menjadi acting ketua.
Jadi organisasi ini akan dipertahankan terus?
Tidak perlu ada organisasi baru.
Bagaimana kok Anda bicara organisasi harus bertahan?
Organisasi ini lahir sebelum Republik lahir.
Bukan, maksud saya ini kepengurusan lah.
Loh, kepengurusan apa yang salah?
Iya, ini kan sekarang kepengurusannya, kepalanya ini hilang.
Dan kepalanya bermasalah secara hukum.
Tuan, oke, bermasalah masalah hukum.
Sekarang dia sebagai warga negara Indonesia yang dikatakan negara ini negara hukum, dia menguji hak hukumnya.
Baru posisi tersangka.
Nah, ini saya bertanya ini karena banyak orang yang janggal ini.
Kenapa strukturnya ini kan pembekuan dicabut nih.
Organisasinya hidup kembali.
Strukturnya hidup kembali.
strukturnya hidup kembali
loh ya pasti dong
Ketua umumnya tidak ada karena bermasalah secara hukum.
Statusnya sekarang DPO.
Saya ingin menanyakan aja langkah selanjutnya seperti apa.
Dipertahankankah struktur organisasi yang ada atau akan direvisi kembali struktur organisasinya?
Begini, sekarang kita ini menerima pencabutan.
Surat pencabutan sekarang kita sampaikan ke FIFA.
Dibawa oleh acting ketua yang langsung mendapat mandat dari ketua umum.
Setelah itu dia pulang.
Nah, pulangnya dia ini akan kita lapatkan esko.
Jadi di dalam organisasi ini tidak ada kevakuman.
Lah kalau berbicara tentang ketua umum yang katanya DPO dan lain sebagainya.
Itu hak hukumnya ketua umum. Ya.
Tapi pertanyaannya kemudian apakah akan terus menerus tidak ada begitu?
Loh, siapa bilang tidak ada?
Sekarang ada Pak Hinca kok ketuanya.
Ini ketua umum yang kita bicara.
Anda katakan ketua umum.
Bentuknya seperti apa?
Nah, nanti kita itu ada rapat tahunan.
Ya, rapat tahunan PSSI.
Di situlah nanti kita baru ketemu.
Cluenya itu baru ketemu.
Forumnya akan kalau misalnya diganti.
Ini kan nggak mungkin in absensia terus menerus.
Kita sudah berpikir.
Iya, setuju, setuju.
Esko yang 14 ini juga intens komunikasi.
Bagaimana mencari jalan keluar walaupun sekarang ini sudah ada.
Nah, pertanyaan selanjutnya.
Kemudian ke Pak Gatot.
Pak Gatot, ada wacana soal kongres luar biasa nih.
Ini dikarenakan Pak Lanyala hingga saat ini belum diketahui keberadaannya.
Nah, apa kemudian Pak Gatot mengatakan itu akan diserahkan kepada masing-masing voters.
Kira-kira seperti itu.
Begitu Pak ya?
Ya, saya kira kami tidak berubah statement apa yang disampaikan.
Sejak 2-3 hari bahkan sejak berapa minggu, bulan dan yang lalu.
Bahwa masalah KLB itu adalah haknya para voter. Itu.
Dan sebagai bentuk konsistensi kami pada saat ada SK pencabutan pembekuan.
Tidak ada satu kalimat pun yang menyebut tentang KLB. Kami
Kami berikan hak sepenuhnya kepada voter. Gitu. Yang di
Karena kalau kami melakukannya itu sama saja kami nanti kena offset.
Karena di pasal 13, 14, dan 17 dari Statuta FIFA.
Tapi begini Pak, penasaran saja saya.
Yang datang ke Bapak, voters voters itu jumlahnya berapa dan dari mana sih, Pak?
Dan bunyinya seperti apa?
Kami tidak tahu siapa yang berhubungan dengan Kemenpora. Coba.
Tidak pernah ada yang menghubungi saya gitu.
Kemudian apakah ada surat mandat yang diberikan kepada Kemenpora, saya tidak tahu.
Biarkan itu seandainya ada KLB, itu sekali lagi itu urusan voter.
Di hari gini, di malam gini, atau pada saat media sosial itu sangat kritis.
Nggak mungkin kami itu main empat kulipat.
Sehingga ini menjadi bagian kreasi dari pemerintah itu sendiri.
Nah, Pak, pertanyaan ini kemudian mengacu kepada apakah mungkin KLB dilakukan?
Jangan dijawab sekarang, kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tidak sempurna begitu kan. Lebih baik.
semoga semoga semoga tutorial ini bisa bermanfaat untuk kalian
ini adalah jalan karun haipani yang akan kami sampaikan

Sambil menunggu Pak Hinca pulang ini apa yang terjadi? Nah, lalu kita juga mau tahu setelah
Eskalasinya ketemu, cluenya yang paling benar bagaimana, yang tepat bagaimana. Begitu. Ya mudah-mudah. Oke. Jadi tidak perlu. Loh. Di Kongres itu mungkin nggak dilakukan pemilihan? Kalau misalnya harus dilakukan pemilihan. Jadi begini, yang cuman ada peluang itu di Kongres itu, jadi begini, Kongres itu haknya voter. Kita tidak tabu dengan Kongres. Betul. Tidak tabu.
Memang itu diperlukan, gitu. Dan itu telah memenuhi syarat. Jadi untuk kongres itu sangat berat persyaratannya. Setelah voter punya hak.
Esko harus memeriksa dasarnya apa, kesalahannya apa.
Setelah itu kita laporkan ke AFC.
AFC setelah memantau baru nanti melaporkan ke FIFA.
Baru mereka akan datang dan turun untuk melihat.
Oh, memang ini harus dilakukan kongres.
Maka tahapannya ada, gitu loh.
Nggak bisa ujuk-ujuk.
Nggak bisa ujuk-ujuk.
Tapi kan luar biasa kan.
Apa pun, luar biasa yang lalu saja.
Ada komite pemilihan dulu.
Komite pemilihan itu berapa bulan?
Setelah itu mendaftar.
Tapi kan begini, Pak Jamal.
Itu takutnya kemudian akhirnya jadi kontraproduktif.
Ini pembekuan sudah dibebaskan nih, sudah.
Tidak dibekukan lagi.
Bisa melaksanakan kompetisi dan seterusnya dan seterusnya.
Ketuanya nggak ada.
Loh, Anda ulangi lagi.
Iya, dan itu mampu.
Seorang dokter yang.
Betul. Tapi PhD di Australia yang khusus untuk tentang persepak bola.
Kalau dia mampu, kenapa tidak didefinitifkan saja?
Kenapa begitu berarti sih?
Makanya kan saya tadi katakan.
Saya katakan tadi.
Kita tunggu sampai Pak Hinca pulang.
Kita membuat satu ekskalasi.
Bagaimana yang terbaik, ya toh?
Setelah itu clue yang paling tepat apa?
Jadi tidak boleh serta merta.
Jadi kan begini.
Kalau saya boleh agak sedikit ekstrim.
Pak Nyala ini salahnya apa?
Hukumlah nanti yang memutuskan itu.
Kan sekarang dia juga menguji di pra peradilan yang kedua.
Besok Jumat itu ada sidang yang kedua.
Jumat depan sudah diputuskan.
Kalau memang dia secara hukum ditetapkan dia salah.
Ya sudah, dia berkewajiban untuk menanggung bertanggung jawab terhadap masalah hukumnya.
Tapi kalau dia nanti dinyatakan dia menang lagi di pra peradilan, bagaimana?
Jadi even untuk PSSI terdakwa saja itu tidak kemudian menggugurkan kewajiban.
Masih belum berstatus.
Kalau misalnya kemudian menjadi terdakwa.
Lah itu kita kan di luar kemampuan.
Sebenarnya ada batasan nggak di ADART itu?
Ada kalau dia berhalangan tetap.
Sudah menjadi terpidana.
Itu statuta kok, bukan kita yang buat.
Itu FIFA-nya yang buat.
Selama proses hukum itu masih belum.
Iya, FIFA-nya yang buat.
Saya masih mencoba menunggu hubungan kami dengan Pak Gatot Dewa Broto.
Tapi sayang sekali hubungannya terputus.
Pak Gatot hari ini ada di sebuah event di Pulau Bali.
Dan nampaknya memang sibuk sekali.
Mudah-mudahan masih bisa terhubung.
Sibuk seneng Pak Gatot.
Saya pertanyaan ke Anda deh.
Kejanggalan kalau menurut Pak Jamal.
Sesuatu yang tadinya dikeraskan sekali dengan bahkan keluarnya pembekuan.
Hari ini pembekuan dilepas tanpa syarat.
Kan misalnya bisa aja dikatakan, ya udah pembekuan akan kita copot seperti wacana sebelumnya.
Pembekuan kita akan selesaikan, tapi bikin KLB deh.
Nah, hari ini tidak ada tuh syaratnya.
Apa jawabannya kira-kira Pak?
Jadi begini, yang bisa menjawab itu adalah orang yang mencabut satu. Ya.
Gatotnya lagi putus soalnya.
Nomor dua, dia rupanya setelah mentelaah dan mempelajari semua pasal statuta FIFA.
Ternyata memang nggak bisa ini kalau kita main-main dengan statuta.
Nanti daripada kita maksa-maksa kena semprit lagi.
Ada event yang lebih besar yang akan dihadapi Republik ini.
Ada AFF, ada Asian.
AFF, ada SEA Games, ada Asian Games.
Yang paling besar adalah Inskim.
2018.
Berapa puluh tahun kita nunggu.
Jadi dia sekarang ini saya lihat.
Itu serius ya?
Iya, di Kemenpora kelihatannya serius mempelajari ini semua.
Kalau misalnya nggak ada PSSI yang bisa berkompetisi dan kemudian bisa menurunkan timnasnya di Asian Games, itu implikasinya apa sih?
Tidak boleh di negara ini nanti.
Asean.
Iya, wong Sepak.
Negara itu iya tidak ada sepak bola.
Berarti tidak akan ada pertandingan sepak bola.
Negaranya di ban kok.
Tapi kan negara lain yang main.
Lah, kalau negara main kan eman.
Masa urusannya gara-gara yang sepele?
Pak Nyala itu orang yang bisa diajak ngomong.
Bukan tidak bisa diajak ngomong.
Tapi statusnya kan bukan hukum.
Saya mau katakan begini.
Ceritanya begini nih.
Kalau misalnya di ban oleh FIFA.

Kita kan nggak bisa melaksanakan kompetisi.
Tidak ada timnas yang bisa diturunkan di ajang apa pun.
Termasuk juga menyelenggarakan pertandingan sepak bola untuk.
Negara ini sudah bertahun-tahun menunggu.
Pak Ketua KOI-nya, Pak Erick Thohir menjadi representatif untuk menanyakan ke sana.
Tidak mungkin beliau berusaha untuk seperti ini.
Sampai termasuk surat pencabutan tidak boleh ada bersyarat.
Dia tahu persis.
Dia pemilik klub SMA Inter Milan.
Dia hubungannya secara internasional.
Tahu itu semua.
Makanya dia bilang tidak.
Oh, dia ketua OKOI, bos.
Oh, ini kapan lagi menjadi OC?
Di event yang sebesar itu. Pencabutan.
Pencabutan pembekuan tanpa syarat itu masuk akal.
Sangat masuk akal.
Tapi sebenarnya PR PSSI belum selesai.
Kita selalu dihantui dengan trauma.
Bagaimana kemudian selalu ada dua kubu yang berseteru untuk memperebutkan tahta PSSI.
PSSI demikian seksi bukan hanya urusan olahraga tapi juga urusan politik.
Kemudian dibawa-bawa begitu.
Nah, pertanyaan saya ini kan ada beberapa voter yang tercatat sebagai pihak yang keberatan.
Kalau misalnya pencabutan tidak dilakukan.
Dilakukan tanpa KLB.
Voucher yang mana itu?
Iya, pertanyaan saya siapa pun lah itu.
Bagaimana kemudian muncul kembali nanti ada PSSI.
Ada komite A, B, C dan lain sebagainya.
Nanti dijawabnya, Pak.
Kami akan kembali sesaat lagi.
tetap berbicara sama kami
Kita lanjutkan perbincangan.
Ya, kita lanjutkan perbincangan ini, masih ada Pak Jamal Aziz.
Dan saya potong tadi pertanyaan soal kita selalu, pemirsa, selalu ingat bagaimana PSSI itu selalu eker-ekeran kalau istilahnya Pak Jamal itu.
Selalu ada dua kubu yang berusaha untuk memperebutkan kekuasaan.
Sekarang ini kubunya Pak Aziz berada di atas angin.
Pencabutan pembekuan sudah dilaksanakan.
Tapi pasti ada pihak yang tidak suka.
Tidak happy dengan ini.
Dan berusaha untuk kembali menggoyang rejim sehingga pada akhirnya akan muncul situasi yang tidak kondusif dan seterusnya.
Apa antisipasi supaya publik Indonesia cuma ditawarkan tontonan sepak bola yang berkualitas?
Urusan konflik seperti ini sudahlah urusan kalian gak usah dibawa ke permukaan.
Berikan kesempatan kepada kita.
Kita akan menjalankan rule of the game kita.

Sesuai dengan apa yang telah menjadi anggota kita.
Kalau Anda katakan tadi ada sebagian voter yang tidak puas.
Ini kan orang-orang yang dulu berada, bercokol di LPI.
Dan itu pernah diberi kesempatan kan?
Ya, tapi kan mereka Waktu KPSI sama PSSI.
Bukan, tapi kan mereka ini kan sebenarnya kan juga ini kan insan sepak bola juga.
Ini kan bagian dari NKRI juga.
Insan sepak bola.
Sekarang klubnya itu masuk enggak nominasi di daftarnya PSSI?
Terus nggak akan diakomodasi?
Bagaimana kan orang mau masuk ke PSSI itu kan ada jenjangnya.
Lah kalau terus karena protes terus tahu-tahu masuk di kasta tertinggi lah.
Terus buat apa orang ikut promosi degradasi?
Buat apa ada liga, ada divisi utama, ada linus dan lain sebagainya.
Ya, di dunia mana pun seperti itu.
Kalau dia memang merasa insan sepak bola, masuk lagi di jenjang yang paling bawah, kita terima.
Tidak boleh minta kasta tertinggi.
Ya masuk, silakan. Ada Linus, masuk di kelompok Linus atau divisi utama.
Bisa nggak sih dibikin kepengurusan yang sifatnya rekonsiliatif gitu biar selesai?
Ya pengurus yang ini tuh loh.
Begitu terpilih langsung dibekukan.
Kerja saja belum.
Iya dong lah.
mohon dengan segala hormat
Mohon dengan segala hormat dan maaf kepada pemirsa itu.
Ada pepatah mengatakan untuk menghancurkan itu 1-2 minggu, paling lama 1 bulan, pasti bumi hangus selesai.
Tapi untuk membangun bertahun-tahun gitu.
Kita ini sudah punya blueprint.
Tahu-tahu ditutup satu tahun.
Kita mudah-mudahan dengan semua semangatnya para exco yang ada.
Kita akan mau ada pada posisi rule of the game dan statuta yang ada.
Kita mau percepat ini.
Paling tidak kita akan mensuguhkan pada saat AFF.
Terus ke SEA Games dan selanjutnya. Iyalah.
Tapi maksud saya ini kan selalu ada aspirasi yang ada di kiri dan di kanan. Ini
ini gak akan pernah selesai nampaknya
Jangan lagi sepak bola, tidak ada aspirasi kanan dan kiri.
Itu berarti dinamikanya sepak bola ini sangat menarik.
Tapi kita lelah, Pak. Kita lelah melihat.
Anda cuma nonton lelah.
Saya di dalamnya.
Bukan lelah lagi.
Sudah tidak terlalu baguslah prestasinya.
Isinya ribut berkali-kali.
Begini, Anda mengatakan tidak terlalu bagus.
Bagaimana wong kita belum berprestasi?
Kita itu waktu.
Enggak, ini kita historical saja.
Karena kalian ramai-ramai.
Waktu kita mengambil alih dari Nurdin Halid.
Dipegang Johar Arifin.
Dengan PSSI-nya Pak Nyalak sebagai wakil ketua.
Itu kan pelan-pelan naik kita.
Sampai terjadi rekonsiliasi.
Keluarlah Pak Johar dan wakilnya Pak Nyala.
Itu cuma sekitar 2 tahun.
Dari posisi 172 peringkat kita menjadi 100.
dan sempat satu ratus lima puluh lima
Loh, itu kan sudah satu prestasi.
Pengurus yang ini karena dilihat memang Pak Nyala. Loh,
Ini orang yang memang tidak pernah nampil.
Tidak pernah banyak cincong,
Yang penting dia tahu mana yang kerja benar dan tidak benar.
Yang salah dia sikapi.
Yang main-main di judi tangkep.
Saya kan komite medianya.
Saya bilang, ketua.
Kalau seperti ini.
Saya minta semua buat fakta integritas.
Jadi kalau ada yang main-main di match fixing, atau dan.
Itu untuk menegakkan etik. Iya.
Ya, tapi dia bermasalah secara hukum sekarang.
Bukan di bola.
Bukan di bola. Iya.
Tapi kan etik kan dalam kehidupannya sama-sama.
Etik dengan Hukum.
Etik mengatakan di pasalnya kita.
Iya toh? Terlalu melebar. Kalau dia sudah.
Jangan terlalu melebar lah.
Kita sudah selesaikan perdebatan.
Coba untuk melebar-lebarkan.
Kita tidak perlu melebar untuk bicara soal Lanyala.
Kita sudah selesaikan di segmen sebelumnya tadi.
Mari kita bicara soal selalu ada dua kubu.
Yang bancakan istilahnya PSSI.
Ada kiri, ada kanan.
Sekarang nih kubunya Bapak nih yang berkuasa.
Kubu yang lain.
Tidak suka nanti mereka bikin kompetisi sendiri.
Kemarin saya itu kumpul sama Esko.
Itu namanya Tony Apriliani, Erwin Budiawan, Robert Turlo, dan LaNyalla Mahmud Mattalitti.
Kebetulan ada satu lagi namanya Husni Hasibuan.
Waktu itu bendahara.
Saya orang yang di luar.
Bersama-sama dengan Zulfadli.
Waktu itu saya di parlemen.
Saya bilang, Jul, kita tidak peduli nama orang.
Yang penting siapa yang di rule.
yang penting siapa yang di luar
Itu yang kita bela.
Yang tidak kita babat.
Kemarin mereka bilang apa Pak Jamal?
Ya orang-orang inilah yang dulu menjadikan sampai ada KPSI dan PSSI.
Dan mereka sudah dikasih kesempatan sama FIFA.
Untuk melakukan unifikasi.
Kalau memang mereka yang layak keluar, ya keluar.
Nggak keluar, nggak keluar.
Berhasil dikasih waktu sama FIFA sampai 2015.
Ternyata mereka 2013 akhir sudah sengkle.
Nah sekarang ini dengan situasi yang seperti ini.
Ini istilah saya.
Mereka bonceng di belakangnya.
Mau masuk lagi nih.
Oke, pertanyaan saya.
Dia tidak kasihan sama republik ini.
Sudah hancur kemarin yang lalu mereka buat.
Sekarang mereka mau masuk lagi untuk menghancurkan lagi.
Sayang sekali mereka tidak bisa hadir.
Jadi tidak bisa menjawab pertanyaan Anda. Oh ya.
Apakah ada rekonsiliasi terhadap pemerintah kepada pemerintah?
Oh, kalau itu kita pastilah.
Karena yang berhadapan-hadapan PSSI sama pemerintah sesungguhnya.
Kita dari komite ad hoc diperintahkan oleh FIFA.
Lakukan joint operation dengan pemerintah.
Karena itu pasalnya dijamin oleh statuta.
Jadi pemerintah itu boleh joint operation.
Bentuknya seperti apa?
Nanti kerjasama.
Dan lain sebagainya.
Ada itu draftnya.
Nggak usah khawatir.
Itu ada nanti pemerintah yang nggak cocok mana.
Yang tidak cocok mana? Mana?
Dan itu ada di pasal statuta.
Boleh kalau pemerintah mau joint operation.
Bentuknya belum diatur tapi.
Pemerintahnya belum pernah.
Pengalaman sebelumnya di zaman.
Waktu pengalaman yang sebelumnya.
Dulu itu ada namanya tim sinergi.
Tim sinergi.
ada temen tersebut
Pembekuan sudah dicabut, diharapannya tinggal.
Kita tinggal tunggu prestasinya.
Tidak mungkin kita melepaskan pemerintah karena kita ada di republik ini.
Sekali lagi pembekuan sudah dicabut, kita tunggu prestasi PSSI.
Oh, setuju, kita buktikan gitu.
Kita mau keterlibatan pemerintah.
Kita buktikan pemerintah ada di dalam bisa berprestasi atau tidak.
Terima kasih Pak Jamal atas kesempatannya.